Mari kita lihat satu persatu dari masa gubernur satu ke gubernur yang lain.
Dan penyusutan ini terus berlangsung tahun 1971 misalnya 13 hektar ruang terbuka hijau di Semayam disulap.
Terus menyusut.
Iya, sementara itu pada masa pemerintahan Gubernur Suryadi Sudirja pada tahun 96 terjadi konversi lahan secara besar di kawasan Senayan.
pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan saat sutioso
Dan Sutiyoso menjadi gubernur, terjadi pemutihan pelanggaran ruang terbuka hijau.
Ini artinya yang melanggar kemudian dianggap tidak melanggar.
19,9. Nah, pada tahun 2000 hingga tahun 2010 ya kita lihat di bawah kepemimpinan Sutiyoso dan juga Fauzi Bowo.
Nah, penyusutan ini di antaranya terjadi karena konversi ruang terbuka.
Menjadi kantor wali kota Jakarta Selatan pada tahun 2000.
Dan padahal dulu adalah.
30%. Iya, namun pemerintah ternyata juga berusaha untuk mengembalikan beberapa menjadi taman kota.
Kita lihat ini ada Taman Menteng yang sekarang, yang dulu ternyata adalah stadion ya.
Persija Jakarta.
Dan SPBU sekarang yang di bawah.
Sekarang menjadi Taman Semanggi ya dulu.
dulu di bawah bundaran
Di bawah bundaran.
Dan ada satu taman yang favoritnya.
Dan tempat makan yang nyaman.
Dan saat ini pemerintah kota kembali memperluas ruang terbuka hijau dengan membebaskan wilayah Kalijodo.
Tempat Desi berolahraga.
Driving Range Golf Senayan.
Yang akan beralih fungsi menjadi taman kota.
Ya, ini menurut saya sangat bagus karena awalnya itu memang adalah ruang hijau.
Jadi mudah-mudahan dengan langkah-langkah seperti ini minimal.